Inilah potret Kapten Usman Jafar.
Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Sebelum mengangkat senjata untuk kemerdekaan Republik Indonesia.
Beliau juga pernah mengabdikan diri untuk mengajar.
Di salah satu sekolah rakyat di sekitar wilayah Pelabuhan Parepare.
Namun jiwa patriotismenya terpanggil.
Dan akhirnya bergabung dengan tentara pelajar.
Menguasai tujuh bahasa asing.
Karir militer Usman Jafar terbilang sangat cemerlang.
Hingga pada akhirnya bersama Kapten Hertasning.
Dirinya diutus memimpin pasukan untuk membantu Bung Tomo.
Mempertahankan kota Surabaya dari serangan pasukan sekutu.
yang puncaknya terjadi pada sepuluh november seribu sembilan ratus empat puluh
Usman Jafar gugur tertembak di kantornya di Panaikang,
Oleh tentara pemberontak Republik Maluku Selatan.
Sebelum tewas, Usman Jafar sudah mendapat firasat.
Dan menyuruh adik serta anak buahnya untuk menyelamatkan diri.
Jasad Usman Jafar menjadi yang pertama dikebumikan.
Di TMP Panaikang tempatnya berkantor.
Ikut berjuang di Surabaya.
Awalnya beliau itu sebetulnya seorang guru.
Guru dia mengajar di depan pariwisata.
Dulu ada situ ya pariwisata sekolah rakyat.
Beliau itu akhirnya ada namanya tentara pelajar.
Ya, tentara pelajar.
Dia mengajar bersama.
Khusus Juang Sulawesi Selatan.
Dia mengajar di sana.
Kemudian ikut berjuang berperang di Surabaya.
Selain mendapatkan bintang jasa dan bintang gerilya berkat jasanya,
Nama Usman Jafar juga diabadikan di salah satu ruas jalan.
Di Kota Parepare dan Kota Makassar.
Hasrul Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.